Sejumlah petugas kesehatan mendatangi sebuah rumah di Desa Sukasenang, Banyuresmi,
Garut, Jawa Barat, Kamis siang. Mereka mengevakuasi seorang penghuni rumah yang meninggal dunia.
Ketika menjalani isolasi mandiri tanpa pengawasan. Sebelumnya, DS 52 tahun sempat mengeluh sesak.
Nafas sebelum akhirnya ditemukan meninggal dunia. Beberapa hari sebelumnya, orang tua korban juga
Meninggal dunia karena COVID-19. Keluarganya dari Bandung yang mengaku adik iparnya, katanya dia.
Lost kontak karena dia itu sesak napas, lagi sakit sesak napas. Pas diketuk-ketuk nggak buka, ya malam.
Juga rencananya kan mau dibongkar, tapi kan takut ya, ada indikasi COVID.
Sama juga terjadi di Mojokerto, Jawa Timur. Seorang warga di lingkungan Kuwung, Kelurahan
Meri, Kecamatan Kranggan, meninggal dunia ketika menjalani isolasi mandiri. Korban.
Berinisial TB memutuskan untuk isolasi mandiri setelah hasil tes rapid antigennya positif.
COVID-19. Ia isolasi mandiri bersama istrinya. Namun mereka tidak melaporkan ke Satgas COVID.
Mojokerto sehingga tidak terpantau petugas. Atau informasi awal kami juga nggak tahu. Karena
Tidak ada laporan ke kami. Kami tahunya tadi pagi waktu kami masih di kantor, istri saya telepon, Pak Teguh meninggal dunia.
Informasinya dari istrinya positif.
Saat ini petugas Satgas COVID-19 telah melakukan tracing keluarga dan tetangga yang pernah kontak erat dengan korban.
Tim Liputan, CNN Indonesia.